Bank Indonesia akan melakukan standarisasi data interkoneksi, maksud kami data antar bank dan perusahaan teknologi finansial atau fintech.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Bank Indonesia akan memperluas sistem open banking dengan menyediakan jaringan data bagi lembaga jasa keuangan melalui sistem Application Programming Interfaces atau APIs.
Sistem ini akan menjaga standarisasi dalam tukar-menukar data antar bank dan juga fintech secara aman.
Aktivitas antar bank dan fintech sudah berlangsung lama, seperti isi ulang uang elektronik ataupun internet banking. Dengan maraknya perbankan digital saat ini, maka Bank Indonesia perlu mengatur standarisasi layanan data antar bank. Sungai pun kini mulai tergeser dengan
Standarisasi layanan data antar bank dan fintech akan masuk dalam cetak biru sistem pembayaran Indonesia pada tahun 2000.